Polisi masih menyelidiki penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng di kota Surabaya.
Petugas juga masih berfokus memblokade di sekitar jalanan yang ambles.
Mengingat banyaknya warga yang ingin mendekat ke lokasi.
Polisi memberi garis polisi dan juga traffic cone di sekitar 20 meter dari titiknya ambles Jalan Gubeng.
Agar warga tidak mendekat ke lokasi.
Meski telah diberi batas, masih ada warga yang terus mencoba mendekat ke lokasi.
Petugas gabungan dari polisi, Linmas, dan Satpol PP dikerahkan untuk menghalau warga yang berupaya mendekat ke lokasi.
Hingga kini arus lalu lintas di sekitar area amblesnya Jalan Raya Gubeng masih ditutup.
Penyelidikan penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng juga masih dilakukan.
Akan diadakan penelitian pada radius berapa daerah ini harus diamankan.
Setelah diadakan radius.
Ini akan dilakukan penelitian lebih dalam lagi.
Apa kira-kira penyebabnya?
Penelitian juga ya dengan alat.
Sementara itu Polrestabes Surabaya akan memeriksa 5 orang saksi dan beberapa pihak terkait amblesnya Jalan Raya Gubeng hari ini.
Kelima orang ini di antaranya beberapa pekerja proyek, pengawas proyek, dan pihak kontraktor proyek pembangunan basement Siloam Hospital.
Pemeriksaan ini dilakukan untuk mengetahui penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng yang terjadi pada Selasa malam kemarin.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan mengatakan.
Sebelum peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng,
Tim ahli sudah memberikan peringatan sejak Februari lalu terkait adanya rongga-rongga di dalam tanah.
Yang mengeluarkan air pada saat penggalian proyek basement Siloam Hospital dilakukan.
Kapolda Jawa Timur belum bisa memastikan penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng.
Hingga menunggu hasil pemeriksaan dan penelitian dari pihak terkait.
Sementara itu, tim Labfor Polda Jawa Timur pada Rabu pagi telah mendatangi lokasi Jalan Raya Gubeng yang ambles.
Untuk melakukan pemeriksaan dan hingga saat ini belum ditemukan adanya korban jiwa dan beberapa kendaraan termasuk alat berat proyek yang ikut ambles belum dievakuasi.
Sementara itu, tim ahli sejak Februari lalu telah menyampaikan peringatan adanya rongga-rongga dalam tanah yang mengeluarkan air saat penggalian. Namun pihak kepolisian belum memastikan penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng. Ada diperiksa 5 orang, diinterogasi, diambilin keterangan terkait dengan.
Amblesnya tanah ini.
Jadi hasil keterangan memang ada pekerja dari yang ini adalah 29 orang.
Dari 29 orang sore kembali 10 dan malam itu ada 6 orang.
Yang memang untuk mengawasi adanya di rongga-rongga itu adanya air.
Nah, ini kronologisnya pada saat dia melakukan pengawasan terhadap rongga air itu.
Ada suara ledakan, dia lari, ternyata ada ambles.
Jalan, terus buruh tadi, pekerja tadi naik ke atas.
Melakukan memberitahu kepada masyarakat untuk tidak lewat sini.
Dan kita langsung bergabung bersama dengan Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Wida.
Wida, dari identifikasi awal apakah memang dugaan penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng ini
Sudah semakin mengerucut bahwa ini diakibatkan karena kesalahan konstruksi.
Salah satu pembangunan.
Basement milik rumah sakit di Surabaya.
Kesalahan pelaksanaan konstruksi.
Setidaknya itu yang dinyatakan oleh Kepala Bapeko.
Badan Perencanaan Kota Pemerintah Kota Surabaya.
Eri Cahyadi yang tadi pagi saya temui dan sudah meninjau di lokasi ini.
Jadi berbeda dengan kesalahan konstruksi dan juga untuk konstruksi.
Karena menurut pemerintah Kota Surabaya, mereka sudah pembangunan basement.
Parkiran dari Rumah Sakit Siloam yang berada tepat di tengah kota Surabaya.
Keluar sejak tahun 2017 dan izin AMDALnya ini sudah dipenuhi.
Namun adanya kecelakaan ini atau kejadian ini diduga.
Sementara adalah adanya pelaksanaan yang tidak sesuai dengan izin konstruksi.
Yang diberikan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Apakah sebatas itu?
Tampaknya banyak pihak yang langsung memantau kejadian ini.
Salah satunya Ketua DPRD Kota Surabaya sudah bersama saya.
Bapak Armuji atau biasa dipanggil Cak Ji.
Jadi setahu saya di atas sedang ada pembicaraan.
Ada Wakil Wali Kota Wisnu Sakti Buwana, Kepala Dinas Bapeko di atas sana.
Kemudian juga pakar dari ITS, Bapak Surya di sana.
Cak Ji tidak ikut menyidak itu di atas.
Jadi itu kan domainnya pemerintah kota.
Jadi mereka bertemu dengan para.
Cuma yang kita sayangkan kenapa tim-tim ahli dari Petra nggak dilibatkan di sini.
Karena dalam tim ahli bangunan gedung.
Kajian yang dilakukan oleh pemerintah kota.
Tapi dalam hal ini kenapa saya masuk sidak itu tidak diperbolehkan.
Ini ada sesuatu hal yang disembunyikan di sana.
Dikunci, pintunya itu dikunci.
Saya ingin lihat ke bawah.
Saya melihat seperti apa.
Sampai menimbulkan suatu kerontokan atau cerobohnya ambruknya jalan di sini.
Sebentar kita perjelas.
Haji menyatakan kalau tidak diperbolehkan masuk ke mana.
Dan tidak diperbolehkan masuk oleh siapa?
Jadi sama pihak rumah sakit atau orang-orang yang sudah ditugasi.
Itu digembok, ya toh, itu tidak diperbolehkan kita sidak ke sana.
Ini justru menambah kecurigaan kita.
Di mana kalau kita melihat di atas saja sudah kita lihat.
Tapi bawahnya, alatnya apa sih yang digunakan untuk ngeruk sampai mereka itu merobohkan?
Atau menarik daripada jalan selebar ini.
Atau itu getarannya atau apa.
Kita ingin tahu, ini yang tentunya perlu kita evaluasi.
Jadi gini, proses daripada perizinan.
Kalau itu sudah betul.
Tetapi di tingkat tim ahli bangunan gedung.
Itu yang ahlinya konstruksi, mengevaluasi konstruksinya.
Bagaimana apa yang digunakan, cara pekerjaannya pakai apa segala macam.
Kalau itu betul, maka kesalahannya ada di pelaksanaan dan pengawasan.
Tapi kalau di TP tim ahli bangunan gedungnya pemerintah kota ini salah.
Jadi kita akan cross check dengan tim ahli yang lainnya.
Jangan cuma satu sisi saja, kalau satu sisi saja tentunya mereka bisa membela diri.
Ini yang tentunya nanti kita akan mengundang tim ahli dari Petra.
Yang independen, mereka akan kita tugasi untuk bisa mengkaji.
Gimana hitungannya, gimana konstruksinya, gimana pelaksanaannya.
Tentunya mereka akan berikan rekomendasi kepada kita.
Supaya jelas masyarakat ini jangan dibingungkan.
Sejauh ini yang dilihat kejanggalannya oleh DPRD apa, Pak?
Saya kira izin belum tuntas, gitu. Mereka sudah mulai ada aktivitas.
Ini yang tidak diperbolehkan. Ini adalah salah sebenarnya.
Ini yang tentunya perlu diselidiki.
Tugasnya daripada kepolisian atau tim-tim ahli yang berkompeten.
Ahlinya di bidang konstruksi ini.
Sejauh ini agenda ke depan DPRD, Pak?
Besok kita akan panggil, jadi pihak kontraktor, konsultan.
Kita akan sambil mengundang tim-tim ahli tersebut.
Termasuk orang-orang pemerintah kota.
Kita mintai suatu evaluasi, kita mintai suatu keterangan.
Supaya mereka bisa menjelaskan secara benar.
Jadi tugas kita memang sebagai fungsi kontrol.
Kalau terjadi seperti ini.
Jadi memang bukan sebagai pengambil kebijakan.
Di mana bisa meloloskan izin, di mana mereka bisa mengawasi dan segala macam.
Terima kasih atas waktunya, Cak Ji.
Seperti ada rilis juga yang diberikan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dan bersama dengan Siloam di lobi Siloam saat ini.
Mungkin kita bisa ke sana untuk segera mendapatkan update.
Jadi ada beberapa poin penting yang harus kita cermati.
Bahwa izin pendirian basement ini ternyata baru keluar di tahun 2017.
Sementara pembangunan sudah dimulai sejak tahun 2015.
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih Wida Subianto langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Dan sementara itu Dinas Perhubungan Kota Surabaya mengalihkan arus lalu lintas.
Di Jalan Raya Gubeng.
Ini dilakukan untuk mengantisipasi kemacetan dan menumpuknya arus lalu lintas pasca amblesnya jalan.
Selain untuk mengurai kemacetan, rekayasa lalu lintas dibuat untuk mengantisipasi jalan yang ambles meluas.
Sejak Selasa malam, Dinas Perhubungan Kota Surabaya mulai mengalihkan arus lalu lintas ke sejumlah titik.
Dilansir Detikcom, ada 4 titik jalan yang ditutup.
Yaitu traffic light Jalan Ngagel Surabaya, Jalan Raya Gubeng sisi selatan dan utara, dan Jalan Sumbawa.
Dari arah timur, kita berharap masyarakat ada yang melalui Kalidami maupun Dharma Wangsa ya.
Yang dari arah ITS Kota Manyakarto atau dari arah Pucang.
Kami berharap semua tidak bertumpu yang ke arah barat melalui Jalan Sulawesi.
Jadi untuk Jalan Sulawesi, Jembatan Sulawesi kita buka sebagian ya.
separuh untuk yang kemarin
Barat, kemudian yang dari arah barat kita alihkan ke Irian Barat.
Pemkot Surabaya mengaku telah melaporkan peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng ke pemerintah pusat.
Wakil Wali Kota Surabaya Wisnu Sakti Buwana mengaku Jalan Raya Gubeng merupakan jalan nasional.
Dan menjadi urat nadi arus lalu lintas Surabaya sehingga harus secepatnya kembali dibangun.
Wakil Wali Kota Surabaya berharap pembangunan selesai dalam 6 bulan ke depan.
Mengingat Jalan Raya Gubeng merupakan salah satu jalan nasional di Surabaya.
Mengenai jumlah kerugian akibat amblesnya Jalan Raya Gubeng ini,
Pemkot Surabaya mengaku masih belum mengetahuinya.
Pagi dari teman-teman PMK, dari Basarnas juga turun untuk melihat kondisi di bawah.
Ada korban atau tidak, memastikan betul.
Kalau sampai tadi malam sih memang tidak ada korban ditemukan.
Tapi kita lihat kondisi siang ini. Dan itu yang.
Sekretariat kita juga sudah laporan ke pusat terkait itu karena itu jalan nasional.
Itu nanti kita akan koordinasikan dengan.
Pemerintah pusat untuk pembangunan jalan itu supaya bisa segera.
Sesegera mungkin karena itu salah satu urat nadi Surabaya juga jalan.
Mungkin tafsiran kerugian dari Pemkot sendiri.
Belum tahu, kita lihat.
Belum tahu ya, Pak.
Untuk yang gedung-gedung yang terdampak nanti seperti apa, Pak?
Ya pasti BNI sama Elizabeth itu ya sebelahnya itu.
Dan beberapa mungkin yang ada di sekitaran situ yang memang akan terdampak.
Kita coba koordinasi sama teman-teman kepolisian juga.
Ada perubahan arus mulai pagi tadi.
Nah, itu yang akan berjalan.
Mungkin sama berapa bulan ke depan lah.
Karena sampai itu nyambung lagi.
Itu tidak bisa cepat.
Target sampai kapan, Pak, untuk
Belum tahu, kita akan lihat nanti.
Dari pemerintah pusat juga koordinasinya.
Yang penting kita memang minta untuk segera, sesegera mungkin itu bisa dikerjakan.